Hebat apanya?
Masih karyawan, belum jadi pemilik.
Ya udah tuh, selamat bekerja.
Ya, kamu juga selamat jualan.
Cecep sama yang lain.
Di restoran Padang.
Akang gak mau.
Di restoran Padang.
Gak ada pedang merah.
Kalau makan nasi Padang.
Saya jadi inget Pipit.
Kang Murad kangen Kang Pipit.
Waktu masih ada.
Udah nggak ada.
Si Pipit.
Suka bikin kesel.
Suka bikin kesel.
Penjualan kecimpring bulan ini gimana?
Sejak promo sama penjualannya dibantuin lagi sama Serena.
Jualan lewat GoBarefootnya makin rame.
Iya Teh, alhamdulillah.
Mudah-mudahan terus tambah rame.
Pemasukan lebih banyak.
Terus Akang jadi punya uang.
Buat beli lahan pertanian di Garut.
Waktu Kang Pipit meninggal.
Saya nggak sempat datang.
Yang penting doanya.
Kita udah kehilangan dua anggota keluarga.
Sebelum Kang Pipit.
Kang Gobang jadi pulang hari ini?
Kamu udah bilang ke Kang Mus?
Kita harus bisa nerima.
Gak boleh ada yang dendam.
Atau mempermasalahkan lagi.
Kalau dia ngebunuh Dik Dik.
Itu udah lewat.
Nggak perlu dipersoalkan lagi.
Kang Gobang udah nebus kesalahannya di penjara.
Itu udah cukup.
Sekarang kamu yang bagian narik iuran.
Saya udah bertahun-tahun kejemur.
Sekarang yang di parkiran Ajun.
Tapi Ajun belum sampai.
Masa udah siang begini belum sampai?
Tadi saya, Taslim, Ajun, ada urusan dulu.
Saya ke sini duluan sama Taslim.
Ajun pakai angkot.
Barusan saya sudah hati-hati.

Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Naik angkotnya dua kali.
Terus sering berhenti.
Ya udah, langsung kerja.
Istirahat dulu atuh.
Saya capek, baru sampai.
Kamu kan pakai angkot, bukan jalan kaki.
maaf tapi gue udah njepuh

Iuran. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang.
Saya butuh jawaban yang benar.
Tadi udah bener.
Tadi kalian dari mana?
Dari acara keluarga.
Kalian semua bawa keluarga?
Kenapa disebut acara keluarga?
Kalian kan bukan keluarga.
Keluarga itu nama grup.
Tadinya mau pakai bahasa Inggris.
Masalahnya nama itu udah dipakai buat merek kicimpring.
Tony itu kecil-kecil.
Tadi kamu ikut Cuy Denny Iding sama Otang?
Ada acara apa?
Maksud saya acaranya seperti apa?
Dengerin nasihat orang tua.
Kenapa saya selama ini dibohongin?
Seolah-olah kamu sama Kang Ujang gak kenal.
Jangan cuma nyengir.
Saya disuruh Kang Ujang.
Kalau kamu tahu, saya udah kenal lama sama Kang Ujang.
Soal Kang Cecep.
Soal Kang Murad.
Dulu Kang Mus markir juga.
Dulu Kang Mus yang megang semua.
Bisnis di jalanan, di pasar, sama terminal.
Saya sama yang lain jadi anak buah Kang Mus.
Sekarang udah nggak lagi.
Kang Mus udah pensiun.
Kerja kayak kita memangnya ada pensiunnya?
Kayak pegawai negeri aja.
Itu cuma istilah.
kang mus udah pensiun

Kang Mus sama yang lain, termasuk saya.
Udah nggak kerja di jalanan, di pasar, atau terminal.
Kalau sekarang masing-masing ya.
Di jalanan sendiri.
Di pasar sendiri.
Terminal juga sendiri.
Dulu Iwan di mana?
Di jalan, di pasar, atau terminal?
di jalan di pasar atau terminal
Iwan ikut sama Kang Mus tahun berapa?
Sekitar 7 tahun yang lalu.
Saya pensiun dini.
Soalnya panglima saya, Kang Mus, pensiun.
Cari kerja di sana.
Berarti kamu senior pisan atuh.
Kalau begitu saya nggak boleh panggil nama tuh.
Harus pakai A atau Akang?
Kalau sama senior mah cuma panggil nama nggak sopan.
Saya kan belum tua kayak Kang Mus.
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
aku mau panggil nama atu
Saeb.
aku mau panggil nama atu
Kamu udah keluar penjara.
Kamu sekarang tinggal di mana? Kerja apa?
Apa urusan kamu?
Saya teman kamu.
Kita pernah satu tim.
Terus kamu mau apa?
Buat apa ngejawab?
Supaya saya jadi tahu.
Kalau saya ngejawab.
Kamu jadi tahu.
Saya malah menjadi tambah lapar.
Kamu lagi lapar.
Kamu gak punya uang buat makan?
Saya lebih suka menerima ajakan makan.
Daripada harus ngejawab pertanyaan.
Yang penting enak dan gratis.
Ah!
aku bakal ikut
kadang ada hal terakhir
sampai satu kali
kamu mau dipingin
Sebentar.
aku mah nyam mauvais mungkin
makanya aku mereka tinggal sih
kalau kau juga pusing ilmu
ya aku gampang
saat saat kamu median p palsu ada di kaki
Nih. Nih.
ip kebc kota baru mikrellah
Maaf, tadi saya lagi ngelayanin yang beli cilok.
Saeb udah keluar dari penjara atau belum ya?
Enggak, cuma kepikiran aja.
Gak usah dipikirin.
Dia kan teman kita, masa nggak boleh dipikirin?
Kalau dia keluar, paling juga dia jadi copet lagi.
Jangan suudon atuh.
Siapa tahu sekarang mah udah insap.
Masa udah 4 kali ketangkep, 4 kali ke penjara, masih belum insaf juga.
Kita kan sama-sama tahu.
Dia makan, orangnya gitu.
Gak kenal kapok.
Usaha kamu sekarang gimana? Lagi masa turun.
Punya anak buah. Sekarang.
Balik.
Tren cilok sudah lewat. Udah banyak jenis jajanan baru.
Kamu sendiri gimana? Masih kerja di kafe?
Masih, tapi sekarang udah nggak di kafe yang lama.
Udah pindah, jadi tantangan sama peluang baru.
Wah, kamu hebat.
Hebat apanya? Masih karyawan, belum jadi pemilik.
Ya udah tuh, selamat bekerja.
Ya, kamu juga selamat jualan.